Antusiasme yang otentik dari masyarakat, digerakkan oleh hati dan pikiran rakyat.
Tidak ada yang dibayar, tidak ada yang difasilitasi.
Mereka datang ke sini Sukarela. Anggota.
Dewan Pengarah BPN Fadlizon ini menegaskan tidak ada masalah dengan ketidakhadiran AHY pada kampanye Akbar Prabowo Sandi.
Pasalnya ada perwakilan petinggi Demokrat yang hadir pada kampanye tersebut.
Menurut Fadli, kampanye Prabowo Sandi inklusif karena dihadiri tokoh dari semua agama dan latar belakang.
Bahkan menurut Fadli, tokoh agama lain turut memberikan dukungan kepada Prabowo Sandi.
Kita lihat juga tadi ada sambutan dari tokoh-tokoh agama, tidak hanya dari kalangan ulama habaib.
Tapi ada tokoh dari tokoh agama Kristen, agama Hindu, agama Buddha juga ada ya.
Menunjukkan kita ini adalah Indonesia Raya.
Kita ini adalah.
Bagian dari NKRI yang tidak terpisahkan.
Sebelumnya Ketua Umum Demokrat SBY mengirim surat berisi keberatannya akan bentuk kampanye paslon 02.
Yang menonjolkan identitas agama tertentu.
SBY menyarankan sebaiknya kampanye Prabowo lebih mengedepankan kebinekaan dan kesatuan.
Untuk menyaksikan video.
Lengkapnya, klik link di bawah ini.